Kepala Staf Kepresidenan Moeldoko angkat bicara mengenai pernyataan Rocky Gerung yang diduga menghina Presiden Joko Widodo.
Ia menilai Rocky adalah intelektual yang tidak punya hati seperti robot dan biasanya ada yang mengendalikan.
Hal ini disampaikan Moeldoko di Kompleks Istana Kepresidenan Jakarta pada Kamis siang.
Ia tidak merinci lebih jauh makna pernyataan ada yang mengendalikan.
Tapi menyebut pernyataan Rocky telah menyerang pribadi Presiden Jokowi.
Muldoko mengatakan tugasnya sebagai kepala staf presiden adalah menjaga kehormatan presiden.
Sehingga berpesan agar Rocky tidak main-main dengan pernyataannya.
Menurutnya, pihak istana belum mengambil langkah hukum tetapi mengapresiasi langkah para relawan.
Yang menempuh jalur hukum menanggapi pernyataan Rocky. Oh, itu si robot itu. Ya, Anda bisa bayangkan.
Pinter, punya otak, tapi nggak punya hati.
Kalau menurut saya sih itu.
Konon katanya seorang profesor.
Mungkin pinter begitu.
Tetapi persoalannya sepertinya tidak punya hati.
Jadi kalau saya membayangkan orang pintar nggak punya hati, ya robot itu.
Dan robot itu biasanya ada yang mengendalikan itu.
Ada yang itu apa yang.
Cari sendiri itu Sabang Preman.